Waduh, weh, kalem, kalem, baik.
Kaget yang di mari kan.
Yang ini nih kenapa bentuknya agak abstrak ya?
Ya, bubar kondangan bubar ya.
Baru dibikin lemes beting.
Kayak belum sarapan.
Pecinta kuliner tentu tidak asing dengan kudapan yang satu ini.
Penganan dari biji melinjo ini kerap hadir sebagai pelengkap dalam beragam kuliner Nusantara.
Mulai dari nasi goreng, bubur ayam, dan tentu saja soto Betawi.
Pokoknya aku lebih suka yang pakai emping sih.
Kalau nggak pakai emping tuh kurang banget.
Karena ada sensasi rasa kriuk-kriuknya sama ada pahit-pahitnya gitu ya.
Sejak 2009, Kementerian Perindustrian telah menetapkan
Emping melinjo sebagai makanan khas Nusantara yang berasal dari Pandeglang, Banten.
Eits, tapi jauh sebelum itu, kira-kira tahun 1980-an,
Ada satu kawasan di ibu kota yang kondang sebagai surganya emping.
Ini dia Condet, Jakarta Timur.
Lalu bagaimana cara membedakan emping condet dengan daerah lain?
Jawabannya mudah, pemirsa.
Emping condet berbentuk bulat dengan diameter 7 sampai 10 cm.
Berbeda dengan emping dari wilayah lain.
Yang biasanya ukurannya lebih kecil.
Selamat datang di segmen Sehari Menjadi.
Hari ini kita akan bikin emping.
Tapi bukan yang ini empingnya, melainkan yang ini.
Empingnya lebih besar.
Karena ini emping dari condet.
Kita akan bikin emping yang besar ini.
Pada masa jayanya, pohon melinjo begitu gampang ditemukan di kawasan Condet.
Namun seiring waktu, pepohonan dan lahan terbuka di kawasan ini digantikan perumahan.
Selamat datang di Condet.
Buah melinjo yang sudah dikupas dibawa ke perajin emping di sekitar kawasan Condet.
Jumlah perajin emping khas Condet kini bisa dihitung dengan jari.
Salah satu yang masih setia adalah Suryanawati.
Perempuan 34 tahun ini adalah generasi ketiga di keluarganya yang masih setia mengolah biji melinjo.
Sejak pagi hingga petang menjelang, ia mampu menghasilkan ratusan keping emping.
Buah melinjo disangrai menggunakan pasir selama 5 menit.
Pemanasan menjadi kunci untuk memudahkan pengupasan kulit bagian dalam yang keras dan melinjo tak hancur ketika dipipihkan.
Kalau menyangrai si melinjonya ini tuh nggak lama, paling 3-5 menit ya Bu ya.
Jadi harus benar-benar dipastikan si pasirnya nih yang buat nyangrai itu panasnya merata.
Proses menyangrai ini juga untuk mengeluarkan rasa dan aroma khas biji melinjo.
Tapi ingat ya pemirsa, jangan sampai melinjonya gosong. Banyak yang naksir banget emang deh.
Hihihi. Soalnya tadi meletus-meletus itu udah mateng.
Oh, kayak bikin popcorn. Iya.
Kaget yang di mari kan.
Lanjut, waktunya melinjo dipipihkan.
Setelah biji melinjo terkupas dari kulit luar, segera pukul menggunakan palu sampai sepipih ini.
Bukan sulap, bukan sihir.
Itu ada, ini harus dibuang.
Oh.
yang tega bagus
Ari. Kulit ari.
Kulit arinya melinjo dibuang.
Jangan sampai masuk.
Memipihkan memang mudah.
Tapi kalau membentuknya menjadi lingkaran, nah itu yang susah.
Tipisnya sih udah lumayan bener.
Salah satu ciri emping condet adalah ukurannya yang besar.
Satu lembar emping dibuat dari 10 sampai 12 biji melinjo.
Baguslah untuk pemula.
Lumayan lah ya untuk mulai ya. Iya.
Nih, tadi saya belajar tuh nerusin yang punya ibunya nih yang ini.
Punya saya udah kelihatan aneh nih.
Yang ini nih kenapa bentuknya agak abstrak ya?
Selain dipipihkan, jangan lupa sortir juga melinjo.
Mana yang bisa lanjut diolah dan harus dibuang.
gosong atau busuk ini bu
Yang ini tidak bisa dipakai, udah masaknya gosong.
Dia juga busuk ya.
Si linjonya ini tuh melinjonya.
Dan tidak bisa kalau dicampur tiba-tiba kayak ada warna coklat sendiri ya.
Udah bikin jelek, rasanya juga pahit.
Bukan pahit enak, beneran pahit.
Nah, ini.
Ibunya sudah jadi 10 emping, pemirsa.
Dan saya, satu saja tidak selesai dari tadi.
Wah, nggak ketolong nih, pemirsa.
Bu, nyerah Bu yang ini, Bu.
Kayaknya yang ini abstrak nih.
Ya ampun, kagak nempel. Ya.
Bubar kondangan bubar ya.
Dalam sehari rata-rata perajin.
Bisa membuat 2 sampai 5 kg emping.
Oke, saya sudah banyak bikin kesalahan saat memipihkan melinjo.
Saya pilih bantu masak saja ya, Bu.
Oke, saya pikir bagian si ngepreknya itu deh yang paling susah.
Ternyata masaknya juga harus pas.
Tadi tuh saya takutnya kurang setengah matangnya.
Jadinya saya bikin kelamaan, jadi gosong begini.
Ini nggak bisa dijual ya.
Harus yang putihnya tuh bener-bener pas gitu.
Sekarang waktunya menjemur.
Jika cuaca cerah, emping bisa kering dalam sehari.
Tapi kalau sedang musim hujan seperti ini,
Butuh 2 sampai 3 hari.
Bila emping tidak kering sempurna,
Saat digoreng tidak akan mengembang.
Dan tidak kriuk saat digigit.
Nah, ini kerupuk yang baru dibikin.
Lemes bet ya.
Kayak belum sarapan.
kalau ini yang sudah setengah
Sudah kering, udah lumayan keras.
Tinggal digoreng dan dikemas.
Meski terlihat sederhana,
Tapi omset dari bisnis emping milik Suryanawati.
Bisa mencapai 8 juta rupiah per bulannya.
Permintaan tinggi membuat emping made in Condet ini.
Dihargai lebih mahal.
Bila emping biasa dibanderol 50 hingga 60 ribu rupiah setiap kilogramnya.
Emping condet bisa dijual Rp120.000 per kilogram.
Pas awal-awalnya iya butuh perjuangan.
Karena kan yang tahu Emping Condet.
Cuma daerah-daerah sini aja, belum ke mana-mana.
Dan itu kan dibandingin emping yang di pasar itu kan jauh lebih mahal ya.
Jadi peminatnya tadinya agak berkurang.
Keberadaan media sosial membuat emping condet lebih mudah dipasarkan.
Syakur, salah satu pelestari emping condet mengaku.
Bisa mendistribusikan hingga 120 kg emping setiap bulan.
Namun ada kendala.
Yang kini menghantui perajin emping condet, yaitu regenerasi.
Saat ini kira-kira 15 sampai 20 orang dengan usia 50 sampai 60 tahun.
Usia yang udah tua gitu.
Makanya ini kita mengharapkan ada kerjasamanya.
Dari instansi terkait untuk regenerasi.
Pemerintah setempat juga telah turun tangan.
Membina warga Condet agar salah satu kudapan khas Nusantara ini tetap lestari.
Kita lihat juga dari
Segi kemasan ya.
Kalau kemasan itu memang sudah bagus.
Orang juga akan tertarik.
Kita juga akan bantu usaha untuk pengemasannya agar lebih baik lagi dari yang sudah ada.
Oke, ini yang dari tadi saya tunggu-tunggu.
Sore-sore santai sedikit.
Setelah dari pagi berjibaku dengan bikin emping ini dari melinjo.
Masih garing.
Baru digoreng mantap banget.
Salah satu ciri emping condet adalah rasanya tidak sepahit emping yang biasa saya makan.
Enak, tapi ada yang kurang.
Sudah berpindah tempat, sudah ganti pakaian karena sudah siap-siap untuk kulineran.
Ini emping yang kita bikin tadi agak besar.
Nah, kalau emping yang biasa?
Kita makan pakai soto legendaris.
Nah, ini baru pas pemirsa.
Salah satu pemilik rumah makan soto Betawi mengaku.
Emping condet telah ia sajikan sejak lama.
Karena dari cita rasanya memang soto itu kan ciri khasnya pakai emping ya.
Dan dari dulu kita memang dari awal jualan tetap pakai emping.
Ada yang suka mengkonsumsi emping seperti saya?
Eits, tapi jangan terlalu banyak ya.
Saya juga sering dengar kalau makan emping itu bisa bikin asam urat.
Nah, daripada kita menduga-duga, kita tanyakan saja ke orang yang tepat.
Nah, karena emping kan dibuat dari biji melinjo ya.
Nah, biji melinjo itu kan kandungan purinnya itu tinggi.
Sementara asam urat itu berkaitan dengan kadar tinggi purin.
Jadi kalau ada suatu makanan kadar tinggi purin itu nanti masuk di badan kita.
Kemudian nanti bisa di metabolisme, asam urat di dalam darah kita naik.
Bisa membentuk suatu yang namanya MSU, monosodium urat kristal.
Nah, biasanya itu nanti bisa mengendap di tubuh-tubuh kita, salah satunya sendi.
Bagaimana? Ada yang tertarik membuat emping condet?
Harus sabar dan telaten saat memipihkan.
Jangan seperti saya, hasilnya malah berantakan.
Atau mau jadi penikmat emping saja?
Boleh, asal harus ada batasan kalau mengkonsumsi emping.
Apalagi untuk yang sudah punya riwayat asam urat.
Jangan sampai nikmat di mulut, sakit di lutut. Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Jakarta.